Wafatnya Ratu Elizabeth II akan berdampak terhadap situasi global, khususnya bagi negara-negara persemakmuran Inggris.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Pengamat hubungan internasional Dina Prapto Raharja. Selamat malam, Mbak Dina.
Mbak Dina, jadi bagaimana kemudian dampak wafatnya Ratu Elizabeth II terhadap situasi global?
Terutama juga kita tahu saat ini kita masih menghadapi situasi konflik Rusia Ukraina.
Nah, itu bagaimana dampaknya?
Ya, pertama-tama kita perlu ikut turut ucapkan bela sungkawa ya kepada masyarakat Inggris.
Pada khususnya atas berpulangnya Ratu Elizabeth.
Buat rakyat Inggris ini satu hal yang menurut saya pasti menambah rasa tidak pasti ya.
Secara politik maupun ekonomi.
Karena situasi di Inggris sebenarnya tanpa berpulangnya Ratu Elizabeth saja.
Sudah ada beberapa masalah yang masih harus diselesaikan.
Pertama ada masalah Brexit.
Dan belum adanya deal yang bisa diterima dengan Uni Eropa.
Yang kedua ada masalah krisis energi.
Yang betul-betul sudah terasa ya kabarnya di sana, kalau dilihat pemberitaannya sangat terasa buat masyarakat umum.
Energi sangat tinggi dan itu sangat mempengaruhi pendapatan sehari-hari kegiatan ekonomi di Inggris.
Dan yang ketiga itu masalah apa namanya terkait dengan ini apa namanya perdana menteri yang baru ya.
Perdana Menteri yang baru ini kan juga posisinya sebenarnya belum sepenuhnya beroperasi secara penuh.
Orang belum bisa menilai sepenuhnya.
Dan ini.
Lagi-lagi seorang perdana menteri yang dipilih bukan melalui pemilu.
Jadi sebenarnya penerimaan publik secara umum atas dia kabarnya itu tidak sepenuhnya positif.
Jadi orang masih menunggu-nunggu ya.
Kebijakan ekonomi khususnya akan diambil oleh Liz Truss ini.
Perdana Menteri yang baru akan seperti apa.
Jadi ditambah lagi sekarang kan berpulang Ratu Elizabeth.
Kemudian orang bertanya-tanya raja yang baru.
Akan mengambil kebijakan seperti apa.
Atau bahkan mungkin orang bertanya reaksi publik terhadap apa yang diambil seperti apa.
Jadi ini menambah.
Meskipun Liz Truss sudah sempat bertemu begitu ya dengan Ratu Elizabeth sebelum kemudian berpulang.
Bertemu tanggal 6 ya, kalau dari pemberitaan yang lalu ya.
Jadi itu artinya dia resmi memang sebagai Perdana Menteri.
Karena itu satu tahap yang mesti dilalui.
dan yang menarik memang
Sampai hari terakhirnya berarti ya, Ratu Elizabeth masih cukup memegang kendali untuk kerajaan, hubungan kerajaan dengan eksekutif.
Jadi ya di sini saya kira akan ada semacam kejutan juga lah ya dari raja yang baru.
Karena sampai terakhir pun dia belum pernah dilibatkan langsung dalam proses politik praktis ya yang berkembang di Inggris.
Oke, kejutannya ini karena memang sama sekali publik
Belum begitu memahami begitu bagaimana kemudian Raja Charles ini nantinya gaya kepemimpinannya ke depannya, kurang lebih seperti itu ya, Mbak Dina.
Ya, karena aksi reaksi ya.
Politik itu kan berkembang sesuai nanti apa yang dia ambil.
Apakah itu sesuatu yang bisa diterima oleh mayoritas masyarakat Inggris?
Dan bagaimana dia kemudian bereaksi.
Kadang-kadang kalau kita lihat dari pengalaman Ratu Elizabeth sebelumnya,
Cukup banyak kebijakan beliau yang tidak sepenuhnya di.
Disukai oleh publik, bahkan sangat kontroversial.
Selama Ratu Elizabeth berkuasa, Inggris berkali-kali melalui masa resesi sebenarnya.
Sesudah, ya baik sesudah Perang Dunia Kedua ya.
Perbaikan Inggris melalui masa-masa yang sulit.
Dia juga termasuk yang cukup sulit lah ya.
Sektor manufakturingnya berkembang pada saat itu pulih kembali itu sulit.
kemudian pasca perang di inggris
Pasca Perang Dingin juga secara relasi dengan negara-negara yang awalnya itu menjadi koloni mereka.
Menjadi negara-negara anggota persemakmuran mereka.
Itu juga ada relasi yang berubah.
Plus di dalam negeri juga ada gejolak gitu ya terkait harga energi lain-lain.
Itu Ratu Elizabeth pernah mengalami masa-masa itu.
Tapi cara beliau mengambil tindakan.
Pada saat itu yang menarik adalah.
Tidak pernah frontal ya terhadap masyarakat.
Kata-kata yang diambil selalu positif, selalu assuring gitu ya.
Menenangkan, dan pada akhirnya orang akhirnya melihat ke arah yang lain gitu.
Seakan-akan masalah yang tadinya muncul itu jadi nggak ada gitu.
Nah, apakah bisa raja yang sekarang ini kalau menerapkan strategi yang sama sekalipun?
Dan yang kedua tentu apakah beliau sendiri bisa mengambil tindakan yang seperti itu.
Karena lain orang lain gaya ya.
Dia itu yang kita masih belum tahu ya.
Oke, itu challenge yang kemudian dihadapi di dalam wilayah Inggris begitu.
Bagaimana kemudian dengan tantangan dari raja yang baru ini?
Raja Charles III terhadap negara-negara persemakmuran.
Ini yang menarik catatan Inggris ternyata tentang jumlah negara persemakmuran yang menurun ya di zaman Ratu Elizabeth.
Terakhir itu Barbados yang memilih untuk tidak lagi punya Ratu Elizabeth sebagai kepala negara.
Artinya memang ini masalah yang cukup serius karena bukan hanya ini semata-mata orang bilang mungkin ada yang pikir ah itu negara-negara kecil lah rata-rata gitu.
Yang sekarang tinggal di apa?
Tapi kita juga pernah punya pengalaman melihat ya, melihat Inggris mengalami Australia mempertanyakan status Commonwealth negaranya juga.
Mereka juga ingin berubah menjadi negara republik.
Artinya tidak usahlah pakai ada kepala negara yang notabene tidak tinggal di sana gitu ya, tidak mengetahui kesulitan harian masyarakat gitu.
Dan menerima segala.
Kredit gitu ya sebagai kepala negara atas posisinya tersebut gitu.
Artinya memang masalah identitas tadi, Inggris sebagai negara yang awalnya punya jaringan gitu ya.
Jaringan politik di dunia, dan itu secara perkawanan di kawasan, termasuk di kawasan kita.
Karena banyak koloni Inggris itu kan di ini ya, di Pasifik juga. Itu juga nantinya akan berubah berarti kan?
Kalau mereka memutuskan untuk lebih independen secara politik, secara ekonomi juga tidak harus bergantung lagi pada Inggris.
Tidak harus berteman dengan Inggris ini akan ada perubahan-perubahan yang menarik ke depannya.
Oke, dan itu akan menjadi tantangan raja yang baru begitu ya.
Tadi dengan tantangan yang ada di dalam negara Inggris itu sendiri, kemudian juga tantangan dari negara-negara persemakmuran.
Bagaimana Mbak Dina melihat kalau kemudian kita bandingkan.
Sosok Ratu Elizabeth II dengan suksesornya Raja Charles III ini.
Dengan Ratu Elizabeth yang terlihat toleran, kemudian mengayomi, dekat dengan banyak tokoh.
Kemudian dibandingkan dengan Raja Charles yang ketiga, meskipun dia kita tahu cukup peduli dengan isu lingkungan.
Tapi juga tidak terlepas dengan isu kontroversial terkait masalah personalnya begitu.
Nah, Anda melihatnya bagaimana ini membandingkan dua sosok ini?
Kemudian Raja Charles bisa menghadapi tantangan-tantangan yang terus muncul begitu ke depannya?
Saya kira itu bahkan tidak akan hanya hangat di dunia politik praktis ya.
Di dunia tabloid juga akan ramai bicara soal ini.
Jadi pertama gini, kalau kita pisahkan ya, katakanlah orangnya bukan Elizabeth dan bukan Charles gitu.
Itu pun pada dasarnya ada pertanyaan yang sangat fundamental.
Tentang perlu tidaknya monarki itu dipertahankan di Inggris.
Ada gerakan-gerakan terutama sejalan dengan pertumbuhan ekonomi yang mendorong orang-orang juga semakin tinggi ya pendapatannya.
Kelas labor ini, kelas pekerja di Inggris itu kan juga apa namanya, mobilisasinya itu cukup baik ya.
Sebagai union, sebagai serikat-serikat.
Jadi ketika kita sudah melihat lah ya.
Sejumlah tokoh dari Partai Labour itu berhasil mengambil keputusan-keputusan yang cukup kontroversial di saat-saat sulit.
Di mana partai konservatif yang isinya para bangsawan Inggris.
Dan itulah partai yang secara tradisional didukung oleh kerajaan.
Itu apa namanya bisa mengambil keputusan keputusan penting gitu.
Di situ sebenarnya ada pertanyaan serius tadi, ini perlu atau enggak ada monarki?
Nah, kalau Elizabeth.
Beliau semasa menjadi ratu mengambil satu keputusan yang pokoknya apa pun yang terjadi.
Ini kerajaan masih relevan gitu.
Dan cara beliau membuat ini relevan adalah dengan terlibat dekat gitu ya.
Panggil itu Perdana Menteri sampai 15 orang, 15 periode ganti-ganti apa namanya Perdana Menteri, selalu dia nempel gitu.
Panggil kalau ada info yang apa, ngikuti berita sekali gitu loh.
Jadi walaupun dikatakan di pemberitaan belakangan ini juga dia bilang.
Tidak ada intervensi dari ratu, tapi kita tahu persis secara conversation ya.
Bicara gitu antara perdana menteri dengan dia itu terjadi terus. Gitu.
Nah, Charles sebagai seorang bangsawan, semasa hidupnya beliau itu jauh dari proses itu.
Dan.
Dugaan saya juga pasti itu disetujui juga oleh Ratu atau bahkan memang sengaja dibuat begitu oleh Ratu Elizabeth.
Sehingga dia agak di luar lingkar itu gitu.
Proses politik yang berkembang di Inggris, kesan saya kok dia nggak tahu gitu, nggak terlibat gitu.
Nah, bayangkan saja orang yang nggak biasa terlibat dalam isu-isu yang kompleks dan rumit.
Apalagi pada saat krisis harus berhadapan dengan itu, kira-kira rujukannya siapa?
Apalagi kalau secara hubungan personal.
Kita tahu tadi yang baru Mbak sebut tadi.
Ada skandal ini, skandal itu di dalam keluarga, ada ketidakcocokan antara ibunya dengan dia dulunya sejarahnya kan.
Jadi ini satu hal yang menarik secara psikis, apakah dia akan mengambil keputusan yang sama seperti ibunya atau sebaliknya.
Yang penting beda gitu.
Itu yang apa ya, kita tunggu-tunggulah.
Menurut saya nggak akan sama sih.
Keputusan Charles nggak mungkin sama dengan yang diambil oleh Elizabeth.
Nah, nggak akan sama, tapi pertanyaannya kemudian apakah Mbak Dina melihat indikasi bahwa dengan kepemimpinan Raja Charles ini
Monarki akan semakin melemah kalau begitu.
Itu bisa jadi. Bisa.
Bisa jadi karena gini, bertahan tidaknya satu institusi sangat tergantung juga pada konteks ya.
Dan konteks hari ini di Inggris, resesinya sungguh memburuk ya.
Jadi nyaris nggak tumbuh sebenarnya.
Dan tadi catatan saya di awal udah bilang bahwa sampai hari ini belum ada titik terang komunikasi antara EU dengan Inggris terkait proses keluarnya dia.
Padahal jelas kan, makanya Theresa May dulu juga akhirnya terpaksa harus mundur karena deal ini nggak terjadi.
Boris Johnson juga nggak berhasil bikin ini terjadi berarti kan?
Nah, sekarang ada perdana menteri yang baru lagi, terus gimana?
Deal ini kan intinya adalah memastikan bahwa si Inggris ini benar-benar bisa sail out gitu, bisa melampaui proses perceraiannya dengan Uni Eropa ini dengan tidak rugi-rugi amat gitu kan.
Karena banyak hal yang EU mau, Uni Eropa mau sebagai macam hukuman gitu ya pada Inggris.
dan ini yang kita lihat
Dan ini yang
Sanksi-sanksi ini demi mempertahankan soliditas EU ini yang memberatkan ekonomi Inggris.
Jadi sisi lain ya, kalau di kawasan, saya lihat di kawasan Indo-Pasifik ini kan aktif sekali nih sekarang si Inggris ini sebenarnya.
Sebelum kejadian Ratu Elizabeth ini mundur, AUKUS ini sudah makin terlihat ya aktivasinya.
Kemarin bulan Maret ada pertemuan senior official meeting.
Jadi pejabat-pejabat tingginya AUKUS, Australia, UK sama Amerika Serikat sudah kumpul di situ.
Kelihatan betul di tahapan teknis mereka sudah niatnya itu meluncurkan program-program yang konkret.
Mulai dari program yang ada di bawah laut ya untuk memantau pergerakan kapal selam yang tenaga nuklir itu.
Artificial intelligence, ada macam-macam program ya yang dia kembangkan di situ untuk mulai jalan.
Jadi secara praktis sebenarnya kebutuhan uang finansial stabilitas ekonomi Inggris ini penting sekali untuk itu terrealisasi gitu.
Jadi kalau satu negara dalam situasi yang cukup sulit di dalam negeri, krisis energi, belum ada breakthrough dengan.

Pending yang besar nih soal.

Mesti sudah jalan, berarti kita akan menyaksikan akan ada deal-deal ya. Di sini yang mungkin kritis dilihat.
Apakah berhasil atau enggak kita belum tahu.
Tergantung juga dari si Amerika dan Australia ya.
Mereka masih menopang, masih sejalan, atau di tengah jalan nanti ada satu hal yang berbenturan antara mereka dengan Australia.
di sini yang menarik
Sini yang menarik.
Dan kemudian sosok Raja Charles itu nantinya juga diharapkan bisa ikut berkontribusi begitu ya, Mbak Dina?
Ya, mau nggak mau.
Sama seperti dulu pas keluar dari Perang Dingin, Inggris banyak kesulitan juga secara ekonomi di dalam negeri.
Mereka kan berpaling pada Amerika Serikat.
Dan pada saat itu kebetulan sama-sama Partai Republikan ya, di sana Republikan, di Inggris konservatif gitu.
Sehingga bisa buat satu program internasional yang secara umum intinya pengetatan ikat pinggang gitu.
Itu bisa ditularkan ke banyak negara.
Zamannya Thatcher sama Reagan ya.
Itu yang kemudian efeknya bisa dirasakan di banyak tempat.
Tapi lagi-lagi kembali ke konteks ya.
Di kawasan sana tempat mereka berada ada Rusia.
Bermain dalam era yang sekarang berarti tidak seperti yang dulu.
Di mana pemain utamanya masih mereka gitu loh.
Sekarang ada pemain baru.
Nah, ini yang kita masih harus lihat.
Belum bisa saya sampaikan sekarang.
Karena tergantung ini masih transisi ya.
Belum ada statement apa pun dari Charles.
Kita lihat dari raja yang baru ini besok ya.
Dia akan bikin pernyataan.
Kita cermati saja yang disampaikan apa dulu.
Reaksi dari Perdana Menteri.
Juga seperti apa.
Kalau sekarang situasinya masih lebih banyak berduka ya.
Lebih banyak saling menguatkan gitu.
Tapi kita lihat hari-hari ke depan ini sangat kritis untuk kita cermati.
Poin-poin apa saja kemudian yang perlu kita cermati?
Sehingga bisa melihat suksesi.
Dari almarhum Ratu Elizabeth II ini.
Menuju ke Raja Charles III itu bisa dikatakan sukses?
Kalau saya melihat pertama antara statement dengan tindakan ya.
Apakah matching atau tidak gitu.
Karena kalau statement kemungkinan besar ya ada yang menyiapkan statement tersebut.
Dan intinya tentu berusaha untuk memberi peneguhan pada masyarakat Inggris.
Yang begitu banyak itu berkumpul di luar sana.
Bahwa Inggris akan bisa melalui masa-masa transisi ini dengan berhasil gitu.
Masa-masa sulit secara ekonomi ini.
Itu kan pesan yang diharapkan ya.
Ingin didengar oleh masyarakat.
Saya kira itu pesan itu akan sangat tergambar besok.
Dalam statementnya Charles.
Tapi kan kita sebagai orang yang mengamati politik.
Nggak boleh tersedot hanya ke sana.
Kemudian langkah beliau sesudah itu.
Apakah menemui Perdana Menteri misalnya.
Pangeran Raja Charles tiba di.
Kebetulan Mbak Dina juga.
Sambil Mbak Dina bercerita tadi ya.
Nah, ini dia Mbak Dina.
Ini Raja Charles baru tiba di Istana Buckingham.
Seperti yang tadi Mbak Dina sempat sampaikan ya.
Ada beberapa poin begitu ya.
Yang kemudian menjadi poin penting.
Bahwa suksesi ini kemudian berjalan dengan mulus.
Dari Ratu Elizabeth kedua ke Raja Charles III ya.
Beberapa hal penting lain tadi soal pertemuan dia dengan ini ya.
Dengan Perdana Menteri ya.
Karena satu hal yang cukup signifikan menjadi beban tanda petik gitu ya.
Untuk keuangan pemerintah Inggris.
Adalah biaya-biaya untuk keluarga kerajaan.
Angka itu cukup fantastis.
Kalau Anda ikuti, bahkan sekarang ada website yang khusus mengikuti.
Memberitakan gitu ya.
Menginformasikan angka approval rate gitu.
Untuk para orang-orang bangsawan ini.
Mereka terima gaji seperti apa.
Itu sampai kalau nggak salah sekitar 2,1 triliun gitu lah.
Jadi bukan angka yang kecil dalam situasi ekonomi yang sulit gitu.
Kalau kerajaan betul-betul apa ya?
Punya keprihatinan atau mau berbagi ya.
Dengan kesulitan yang dirasakan rakyat.
Tentu ada beberapa adjustment di situ.
Akan ada penyesuaian kan.
Yang kemudian orang bisa lihat.
Oh, memang keluarga kerajaan ikut berubah.
Ada satu apa ya?
Kebersamaan lah dalam solidaritas dalam menghadapi situasi.
Enggak gitu kan.
Inggris ini kan sistem apa namanya?
Untuk energinya misalnya.
Itu dilepas ke pasar.
Jadi harga sistem subsidi masyarakat seperti di Indonesia.
Subsidi BBM itu nggak ada di sana.
Atau seperti di Perancis.
Di mana perusahaan negara masih menguasai harga gitu ya.
Untuk gas ataupun BBM di sana ini nggak ada.
Kalau di Inggris.
Jadi kalau orang miskin ya.
Miskin banget gitu ya.
Paling ada beberapa program bantuan katanya.
Tapi kalau dilihat dari pemberitaan yang ada.
Sepertinya masyarakat nggak positif.
Itu entah apakah nggak sampai ke masyarakat yang membutuhkan.
Atau terlalu kecil.
Jadi inflasinya udah dua digit kan.
Di Inggris gitu.
Jadi itulah hal-hal yang lebih konkret ya.
Menurut saya perlu untuk kita cermati.
Di luar dari teks pidato yang dia bacakan nanti.
Sehingga kalau kemudian mungkin Mbak Dina bisa melihat gambar.
Yang saat ini kami putarkan di layar.
Sehingga kehangatan begitu ya.
Raja Charles III bersama masyarakat.
Yang saat ini berada di Istana Buckingham itu.
Tidak hanya sekedar di layar begitu ya, Mbak Dina ya.
Tapi betul-betul yang tadi seperti disampaikan.
Ada solidaritas dari keluarga kerajaan.
Terhadap rakyatnya yang sampai yang saat ini mungkin.
Mengalami berbagai kesulitan.
Terutama di sisi ekonomi begitu ya Mbak Dina.
Ya, ini orang ribuan orang, puluhan ribu orang.
Atau mungkin ratusan ribu orang.
Berkumpul kan dari berbagai tempat ya di Inggris.
Pasti mereka melakukan itu juga bukan tanpa biaya gitu ya.
Pasti ada tujuannya juga, harapannya.
Sampai mereka mau mengalokasikan waktu dan dana.
Untuk datang ke sana unjuk diri gitu kan.
Ini sebenarnya satu hal yang positif ya.
Kalau kita lihat.
Masa depan monarki konstitusional.
Kalau momen seperti ini bisa dimanfaatkan dengan baik oleh keluarga kerajaan.
Niscaya ke depannya paling tidak.
Orang tidak hanya melihat pada Perdana Menteri.
Dan Perdana Menteri itu kan rentan ya di Inggris.
Karena bisa jatuh bangun.
Sekali dia nggak dapat.
Persetujuan dari partainya aja.
Seperti yang kita lihat barusan sama Boris Johnson kan.
Nggak perlu pemilu pun bisa jatuh.
Gitu loh dia. Jadi tokoh kepala negara ini.
Sebenarnya sangat esensial gitu loh.
Dalam situasi yang nggak pasti dia ada di situ.
Jadi macam assurance ya tadi saya bilang.
Rasa aman lah.
Merasa bahwa sebagai satu bangsa mereka masih utuh.
Jadi ini PR berat sih sebenarnya buat Raja Charles ya.
Bagaimana kemudian Raja Charles ini nanti.
Membuktikan menjadi kepala negara yang kemudian tentunya diharapkan.
Oleh masyarakat Inggris pada khususnya begitu ya, Mbak Dina.
Ya, betul, betul, betul.
Baiklah, Mbak Dina Prapto Raharja.
Pengamat hubungan internasional.
Terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Selamat malam, Mbak Dina.
Terima kasih, selamat malam.